Ya, demi menghimpun dana sebesar 20 triliun, Bank Rakyat Indonesia bakal kembali menerbitkan obligasi berkelanjutan.
Obligasi berkelanjutan 2 BRI tahap 4 2018 yang akan diterbitkan itu senilai 2,44 triliun.
Masa penawaran obligasi akan dilakukan pada 14 hingga 15 Februari 2018.
Dan jadwal pencatatan di BEI pada 22 Februari 2000.